Untuk mendukung percepatan program vaksinasi pemerintah melawan pandemi COVID-19,
MUFG, Bank Danamon, dan juga Adira Finance menggelar sentra vaksin.
Bekerja sama dengan Kementerian Kesehatan Republik Indonesia.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta melalui Dinas Kesehatan.
Dinas Tenaga Kerja, Transmigrasi dan juga Energi.
Dinas Perhubungan Provinsi DKI Jakarta, Rumah Sakit Mayapada dan juga Halodoc.
Sebagai fasilitator operasional dan juga manajemen pembuatan janji vaksinasi.
Pelaksanaan sentra vaksinasi ini merupakan bukti nyata komitmen MUFG, Danamon, dan Adira Finance.
Dalam mendukung upaya pemerintah melawan COVID-19.
Serta melayani masyarakat untuk mendorong pemulihan ekonomi nasional.
Direktur Utama PT Bank Danamon Indonesia, Yasushi Itagaki mengatakan,
Program vaksinasi menjadi upaya bersama dalam menanggulangi pandemi.
Demi pemulihan ekonomi. Sure, it's our shared commitment and responsibility to grow with our community.
Good condition of the public health or community, we are not able to help the economy.
Kepala Bidang Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Dinas Kesehatan DKI Jakarta.
Dwi Octavia menyambut baik upaya swasta dalam berkolaborasi mendukung program pemerintah.
Jadi kita ingin percepatan ini dilakukan bersama-sama.
Untuk itu kami dari Dinas Kesehatan Pemprov DKI.
Siap menyambut baik semua semangat kolaborator.
Seperti pagi ini kita buka sentra vaksin.
Sasarannya adalah
takupan stakeholder penyelenggara
Yang berada di
Bawah cakupan stakeholder penyelenggara, tetapi juga masyarakat umum bisa dilayani seperti saat ini tadi masyarakat rentan pun dan sekitar bisa dilayani.
Sentra vaksinasi ini dibuka untuk menyalurkan 12.500 dosis vaksin.
Yang ditargetkan untuk pelaku usaha mikro kecil dan menengah UMKM.
Masyarakat transportasi, pengemudi transportasi daring.
Masyarakat rentan, serta karyawan lini terdepan yang menghadapi nasabah.
Atau client facing dari ketiga lembaga jasa keuangan tersebut.
Sentra vaksin ini sekaligus bertepatan dengan peringatan.
2 tahun penyelesaian investasi strategis MUFG di Danamon.
Dan juga menyambut ulang tahun ke-65 Bank Danamon.
Tim Liputan CNN Indonesia.